Di ibu kota, jumlah gelandangan dan pengemis menjelang Idul Fitri ini meningkat sekitar 20%.
Padahal data di daerah menunjukkan jumlah warga yang merantau untuk jadi pengemis di Jakarta sudah menurun.
Salah satu kabupaten di Jawa Tengah sedang mencari solusi untuk masalah ini.
Di sini, di Desa Grinting Brebes telah berubah wajah.
Hampir setiap rumah memiliki usahanya masing-masing.
Roda perekonomian saat ini terus bergulir setiap harinya.
Menambah pundi-pundi rupiah bagi mereka menjelang hari raya.
Padahal dahulu desa ini dikenal sebagai desa pengemis penyumbang terbanyak pengemis dan gelandangan di Jakarta pada saat musim hari raya.
Tapi kini keadaan sudah berubah.
Warga desa Grinting kini mencari nafkah dengan usaha yang mereka rintis.
Sebutan desa pengemis menjadi hal yang sensitif bagi warga Desa Grinting.
Kepala Desa Grinting membantah desanya merupakan kampung pengemis.
Kalaupun masih ada pengemis di Desa Grinting, jumlahnya jauh berkurang dibandingkan awal tahun 90-an.
Karena bagaimanapun kami.
Desa Grinting itu hampir setiap hari puluhan orang masuk ke Grinting, pengemis adalah banyak.
Yang dari luar Grinting.
Saya tahu persis.
Karena saya rumahnya di pinggir jalan masuk.
Dari desa sebelah.
Itu seperti itu.
Tapi yang ke Jakarta? Ya, masih ada.
Ya masih ada.
Masih ada, walaupun jumlahnya bisa dibilang tidak sebanyak dulu.
Sangat tidak banyak.
Paling-paling bisa dihitung jari.
Itu pun benar-benar yang tidak benar-benar nggak mampu.
Dan alhamdulillahnya bahwa mereka generasi yang dulu kemudian di sana adalah kerja seperti itu, sekarang punya anak yang sudah pada sekolah, mereka malu.
Akhirnya mereka juga tidak mau seperti itu lagi.
Yang dahulu jadi kebiasaan ditutup dengan budaya malu dan norma yang ada di sini.
Betul, akhirnya mereka tuh mau bahwa mau tidak seperti itu lagi dan mereka bisa usaha di sini.
Pemerintah daerah masih mencari cara untuk mengurangi jumlah warga yang menjadi pengemis dan gelandangan.
Yaitu 10.000 orang pada tahun ini.
Dan jumlahnya secara signifikan sudah berkurang sampai tahun ini. О.
Disangkakan ini baik yang mungkin ada menurut di desa ini, saya kira itu paling satu dua ya, tidak banyak ya, karena apa? Mereka sekarang sudah beralih profesi karena mereka ini sekarang sudah tahu secara apa perilaku mereka sudah tahu bahwa pekerjaan yang
Seperti itu tidak membuat mereka akan menjadi.
Artinya bermanfaat tapi akan merugikan.
Tetapi lain cerita.
Di Jakarta.
Tidak hanya dari Brebes, pengemis dan gelandangan musiman ibu kota datang dari beberapa daerah di Banten, Jawa Barat, dan Jawa Tengah.
Kalau pada 2015, total keseluruhan dalam satu tahun 2015 itu berjumlah lebih kurang 11.000 PMKS.
Nah, namun ketika sekarang secara kumulatif di 2016 trennya agak meningkat.
Sekarang saja sudah mendekati angka.
Nah, kemudian dari bulan ke bulan kita perhatikan.
Ya, dari bulan sebelum bulan suci Ramadan, nah ini juga ada peningkatan.
Nah, dari ke hari setiap hari, nah itu meningkat.
Nah, rata-rata yang kita jangkau biasanya berjumlah 30 PMKS.
Nah, sekarang pada bulan suci Ramadan sudah mencapai angka sehari 45 PMKS yang kita jangkau.
Nah, ini mungkin motivasi mereka ingin mengadu nasib ke Jakarta sebagai gelandang dan ngemis.
Yang paling dominan menyumbang ya.
Sumber daya manusia PMKS ini kebanyakan dari Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Jawa Barat kita tahu dari daerah Cirebon, Palimanan ke sana juga ada.
Kemudian juga dari Jawa Tengah berasal dari posisi Brebes sampai ke kampung Gerinting sebelah sana juga ada.
Kenaikan jumlah gelandangan dan pengemis di Jakarta yang mencapai 20% menjelang hari raya.
Tahun ini sulit dikendalikan.